Bagai surga yang masih tersembunyi.
Begitulah gambaran yang tepat untuk pantai-pantai di Wonogiri, Jawa Tengah.
Meskipun perjalanan dari kota Wonogiri memakan waktu kurang lebih 2 jam,
Dan harus melalui rute yang berbukit dan cukup sulit.
Namun percayalah, perjuangan tersebut sepadan dengan pemandangan yang akan Anda dapatkan.
Pantai pertama yang kami kunjungi adalah Pantai Nampu.
Untuk masuk ke lokasi wisata akan dikenakan tarif Rp5.000 per orang.
Kemudian Anda harus menuruni tangga yang cukup terjal untuk sampai ke bibir pantai.
Hamparan pasir putih nan luas dan lembut membuat pengunjung betah berlama-lama di sini.
Eits, tapi mengingat ombaknya yang cukup besar, Anda harus tetap berhati-hati ya, terutama jika membawa anak kecil.
Luasnya tidak sebesar Pantai Nampu, tapi di sini terasa lebih privat.
Jadi cocok untuk Anda yang ingin pantai yang lebih sepi.
Yuk kita main di sini.
Lokasi selanjutnya adalah Pantai Sembuan.
Meskipun tak seluas Pantai Nampu, tetapi pantai ini terasa lebih privat.
Dan memiliki pemandangan memukau nan eksotis.
Sangat cocok bagi Anda yang ingin duduk di batu karang sambil menikmati deburan ombak.
Atau sekedar berfoto mengabadikan panorama alam.
Namun karena ombaknya yang besar, pengunjung tidak disarankan untuk berenang di Pantai Sembuan.
Sama seperti Pantai Nampu, hanya dengan membayar Rp5.000 per orang,
Anda dapat menikmati
Karya Yang Maha Kuasa di Pantai Sembuan.
Anda pun bisa mendaki bukit di sekitar Pantai Sembuan untuk menikmati pemandangan dari atas.
Setelah lelah dan puas bermain di pantai, sudah waktunya mengisi perut yang kosong.
Pilihan kami kali ini jatuh pada warung makan Pak Glinding.
Main di Pantai Wonogiri, sekarang waktunya kita isi perut di warung makan Pak Glinding.
Katanya ini salah satu yang terkenal loh di daerah Wonogiri.
Penasaran kan saya enak apa? Langsung kita makan aja.
Ikannya nggak amis sama sekali.
Ini juga wadernya garing banget, mantap.
Apalagi ditemenin sama pemandangan di belakang.
Bagaimana? Indah bukan permata alam Indonesia yang tersembunyi di Wonogiri?
Selanjutnya menjadi tanggung jawab kita bersama untuk tetap memelihara kebersihan dan kealamian pantai di sini.
Jadi, jika Anda ingin berkunjung, pastikan menjaga kebersihan dan buang sampah pada tempatnya ya.
Agar pantai-pantai indah di Wonogiri menjadi warisan alam yang lestari bagi anak cucu kita.
Ayu Rahmawati, Indra Setiawan, Jawa Tengah.